Kita harus menggulingkan.
Dan digantikan oleh.
Ke mana Pangeran Manja?
Oleh karena itu.
Kalian jangan berdiam diri saja.
Kau turunkan.
Terima kasih.
Kepada Syekh Hasanuddin karena telah.
Mengantarkan putraku Kian Santang.
Kembali ke Pajajaran dengan selamat.
Sandika Gusti Prabu.
Tapi mohon ampun beribu ampun, Gusti Prabu.
Kedatangan hamba ke istana Pajajaran.
Bukan semata-mata mengantarkan Raden Kian Santang.
Tetapi ada sesuatu yang akan hamba sampaikan, Gusti Prabu.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Karena hamba mempunyai firasat buruk, Gusti Prabu.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Akan terjadi huru hara yang melanda negeri Pajajaran ini, Gusti Prabu.
Aku pun merasakan firasat yang sama.
Dengan Syekh Hasanuddin.
Aku pun sudah melihat.
Kalau Paman Argadana sekarang sedang merencanakan pemberontakan kepada Pajajaran.
Dan juga Paman Argadana sedang melatih prajurit-prajurit untuk memberontak Pajajaran.
Paman Argadana juga sedang mengumpulkan benda-benda pusaka.
Maka dari itu.
Argadana telah berhasil menghasut rakyat.
Agar membenci ayahanda.
Hormat Gusti Prabu.
Senurjati.
Kami tidak bermaksud mendengar pembicaraan.
Hamba juga memiliki firasat yang sama.
Kita harus memperketat penjagaan.
Istana. Jangan sampai siapa pun bisa masuk ke istana ini lagi. Kita harus menjaga kejayaan.
Pajajaran agar tidak jatuh ke tangan Argadana. Ataupun yang lain.
Sandika Gusti Prabu.
Salam hormat kami, Gusti Prabu.
Kami siap menjaga Pajajaran dengan segenap jiwa dan raga.
Asal kalian tahu, bencana yang kita alami sekarang adalah ulah Prabu Siliwangi.
Karena perbuatan Siliwangi yang lalim terhadap rakyatnya.
Sang pemilik jagat raya.
Murka terhadap kita, termasuk kepada warga-warga Pajajaran.
Ya, selama ini rakyat kami hidup damai dan tentram.
Tapi akhir-akhir ini Prabu Siliwangi berbuat kejam kepada rakyatnya sendiri.
Betul, betul, betul.
Pangeran Manja dan pamannya yang pincang.
Rupanya mereka memanfaatkan.

Untuk kepentingan mereka sendiri.
Aku akan mengadukan ini kepada Paman Argadana.
Ya, aku tahu itu.
Secepatnya kita harus menggulingkan Prabu Siliwangi.
Dan digantikan oleh keponakan tercintaku, Raden Surawisesa.
Ke mana pangeran?
kemana paman anggajar
kemana paman anggajar
kemana paman anggajar
Aku
Oleh karena itu, kalian jangan berdiam diri saja.
Kita harus secepatnya bergerak.
Untuk menggulingkan Prabu Siliwangi dari tanah Pajajaran.
Ah, bagaimana Argadana? Apakah kau sudah mendapatkan pusaka itu? Kalian ikut aku.

Aku tidak tega.
Melihatmu kedinginan seperti itu, Nimas.
Terima kasih, Raden.
Kamu sungguh orang yang baik hati.
Lebih baik kau lanjutkanlah saja tidurmu, Mas.
Biar aku yang berjaga-jaga di